Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Sports. Selain yoga klasik, kini ada juga anti.
Gravity Yoga. Sensasi terbang dalam anti gravity yoga ini diperoleh dengan berayun di atas tali.
Atau hammock. Meski gerakannya terbilang ekstrim, olahraga ini tidak hanya diminati kaum muda, tapi
Juga kalangan lanjut usia. Berayun, melayang di udara, dan menggantung. Inilah berbagai gaya yang
Bisa Anda coba saat mengikuti anti gravity yoga. Olahraga ini menggabungkan gerakan pilates, senam.
Dan akrobat. Berbeda dengan yoga biasa yang dilakukan di atas matras, seluruh gerakan yoga ini.
Dilakukan dengan berayun di atas hammock. Gerakan-gerakan yang terlihat ekstrem dilakukan dengan
Bantuan hammock. Yang baru pertama kali mencoba seperti saya pun bisa melakukan pose-pose akrobatik.
Tetapi ada efeknya.
Bagi pemula seperti saya ini cukup sulit untuk dilakukan, tapi intinya adalah jangan ragu dan
Yakin ketika melakukan gerakan. Dan yang pertama saya rasakan pusing dan mual, karena memang beberapa
Gerakan menempatkan kepala di bawah dan kaki di atas, dan itu adalah mengalirkan tekanan darah dan
Oksigen ke dalam otak. Hammock yang digunakan terbuat dari bahan sutra sintetis dan di beberapa bagian terdapat bahan.
Elastis yang akan meregang bila ditarik. Hammock khusus ini tidak mudah sobek dan bisa menahan beban hingga 200 kg.
Manfaatnya banyak banget, terutama buat kayak kesehatan tubuh, tidurnya jadi enak, terus.
Pernafasannya lebih teratur, lebih tenang. Saya tertarik karena untuk terapi, untuk kesehatan.
Juga. Pasien glaukoma, wanita hamil, serta mereka yang mengalami cedera kepala atau baru menjalani
Operasi dilarang melakukan olahraga ini. Dian Permatasari, Bandung.